Lu yang nyolong mixer teman gua.
Hei, jangan lari lo.
Katanya mau makan di warung Pomumun, cuy.
Tadi pas saya mau ke warung Pomumun.
Eh, saya malah ketemu sama Kang Amin.
Lihat Kang Amin jalan.
Terus saya bonceng aja.
Penting atuh, Pur.
Saya ketemu sama Neng Rika.
Kamu mah tega, Pur.
Masa semuanya dibilang gak penting?
Penting ya, John.
Yang beli es dawet aku.
Baru dibilang penting, cuy.
Siapakah di antara kalian berdua?
Yang mau mengantarkan ke istana saya.
Kamu aja, Pur.
Gak usah lu bilang juga.
Maksudnya gimana, Pak?
Kalau dia ngojeknya semangat.
Biar dia bisa cepat mengganti barangnya yang hilang diambil maling.
Terima kasih, Mas Pur.
Sama-sama, Pak Sofian.
Jangan lupa ya.
Apalagi Mas Pur saudaraku.
Jangan lupa kunci pintu.
Biar gak dimasukin maling.
Bapak punya berita hot.
Berita apa, Pak?
Bang Ojak kemalingan.
Ibu sudah tahu.
Ibu sudah tahu kok nggak bilang-bilang bapak?
Bapak kan baru pulang.
Kan bisa telepon.
Mau ngapain lo? Eh, sini lo. Lu manggil gua? Lu yang
Pur, bilangin Tisna bantuin gua kejar maling mixer.
Ah, lo nanya mulu ah, buruan.
Ayo Tis, bantuin ojak kejar maling.
Eh, Tis, sesama tukang ojek kita harus saling bantu. Ayo.
Iya bener cuy, sana bantuin.
Aku kan tukang dawet, bukan tukang ojek.
tis kita harus mencar
Lu kesono, gue kesono. Berangkat.
Bang, tukang ojeknya pada ke mana?
Lagi pada ngejar maling.
Nah, biar nggak kaget, enaknya.
Belum nawarin es dawet, udah bilang gak mau aja.
Lihat maling yang dikejar ojak nggak?
Maaf Abang Pur, dari tadi beta seng lia maling.
Abang Pur tunggu, beta ikut.
Bantuin saya ngejar maling yuk.
Perut saya, Kang, mules.
Iya Pur, mendingan kita ke pangkalan aja ya.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan main hakim sendiri ya.
Orang kayak gini harus bawa ke ansip.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan dong. Ah.
Benar kata si Dedi. Model kayak gini biar diurus ansip terus dibawa ke polisi.
jangan bang jangan lepak
Mak udah hitung hitung, kalau pesanannya rame kita bakal untung, usahanya lancar.
Mixernya kan belum ada, jadi belum lancar.
Tis, tis, kan gue duluan yang nawarin.
Tapi kan bukan berarti kamu yang narik atuh, Pur.
Tuh, ambil aja tuh.
Udah sono ambil bunga malu no, udah lewat bunga.
Allah, Pur.